Mau kabur ke mana? Hah?
Ya, Ube ngerti.
Ube kan juga udah bilang terima kasih sama kalian.
Meskipun niat kalian baik,
Cara kalian yang salah.
Kita semua jadi heboh.
Jadi nggak karuan.
Ah, ganti genderuwo tuh.
Jadi kalian bertiga.
Dibawanya pakai kantong semar.
Niat baik bisa jadi baik.
Asal dilakukan dengan cara yang benar.
Meskipun niat kalian baik.
Caranya juga harus baik.
Jadi kalian bertiga nanti.
Nggak berat kok.
Kalian bertiga harus setor hafalan.
Surat pendek ube nanti habis maghrib.
Surat pendek.
Bacanya aja belum bisa, gimana bisa menghafal?
Yaudah kalau gitu.
ustazah shafa ube sama ube shafa itu udah berhenti deh ya
Mau naruh dokumen ini dulu, mau disimpan.
Sampai ketemu nanti maghrib.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Aku yang disalahin.
Siapa yang ngambil rambu biar jadi berantakan ini semuanya pesantren?
Anu itu tuh ada musang. Kamu.
Aku inisiatif ngambil nggak bakal berantakan.
Kamu ngambil rambut berantakan nggak?
Ya bukan aku, itu Soleh itu.
Mati deh kamu.
Ustazah, kok Haikal dihukum sih?
Kan dia udah berjasa.
Iya Ustazah, Haikal kan udah baik banget.
Dia itu mau nolongin Bang Ube.
Buat ngumpulin dana untuk pesantren Kunanta.
Masa Ustazah nggak percaya sih?
Kita semuanya percaya sama Haikal.
Tapi kalian tadi dengar nggak kata-katanya Ustadz Bawel apa?
Niat baik harus dibarengi dengan cara yang baik.
Kalau sekarang Haikal dibiarkan nggak dihukum.
Nanti ke depannya bisa bahaya.
Lagi pula kan hukumannya juga bagus.
Supaya Haikal bisa lebih hafal dengan surat-surat pendek.
Kalian berdua ustazah hukum dengan hukuman yang sama seperti Haikal.
Raja, masa kita ikut dihukum sih?
Ustazah, kok gitu sih?
Kayak India.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Wah, ini ndak bisa dibiarin.
Iya, Pak Red.
Kita harus atur strategi.
Kita serbu, kita menyebar.
Itu dikit lagi tuh.
Ini lama banget sih ngambil gituan doang.
Obat atuh. Ya, nanti nular lagi. Aduh.
Kamu lihat setan?
Tapi emang setan-setan di kebun-kebun gini itu tuh gede-gede.
Jelek-jelek lagi mukanya.
Tapi kamu beneran lihat setan?
Kamu teh masih ingat nggak saya ajarin jurusnya?
Yang mana? Kan ada banyak.
Ke mana? Hah?
Seneng banget ya.
Bang Ube nggak adil banget sih.
Udah susah payah.
Udah usaha banyak biar dapet tanda tangan.
Dari Pak RT, malah tetap dihukum.
Mana hukum disuruh ngafalin lagi.
Pokoknya aku harus cari cara.
Biar aku nggak perlu setoran.
Mereka berdua mah enak.
Baca aja harus perlu dieja.
Jangan laporin ke Pak Ustadz ya.
Nanti kita dimarahin. Alah.
Gak bakalan mempan.
Artepian tidak akan kena tipu sama kalian.
Udah, tenang aja.
Nanti juga mereka pasti bakal ngaku.
Hah?